Undang-undang pemilu yang masih menganut ambang batas pencalonan presiden dengan mengacu hasil pemilu sebelumnya.
Sudah memunculkan gambaran peta percaturan politik dalam Pilpres 2019 mendatang.
Apakah Jokowi akan melawan Prabowo lagi?
Lalu ke mana Partai Demokrat akan berlabuh?
Kami akan mencoba memetakan dan menganalisisnya dengan Hanta Yuda yang merupakan Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia.
Malam Bang Hanta, apa kabar Bang Hanta?
Baik, oke, kita akan bicara kenapa bisa kita mulai bicara tentang Pilpres 2019.
Biasanya kita sudah baru kita mulai di 2019 begitu ya.
Yang mengacu pemilu 2014, jadi kita sudah tahu angka-angka yang ini.
Tapi dengan asumsi bahwa angka ini atau undang undang ini tidak dibatalkan oleh MK.
Karena sekarang kita tahu sedang diuji materi oleh sejumlah kelompok.
Baik, kita akan bicara 2019 Jokowi versus Prabowo.
Lagi, ini orang bertanya-tanya kemudian.
Sempat muncul calon tunggal dan lain sebagainya.
Baik, Bang Hanta, sebelumnya saya ingin menunjukkan dulu paling tidak fakta begitu sampai saat ini.
Partai-partai yang sudah menunjukkan atau mendeklarasikan dukungannya kepada Joko Widodo.
Yang kali ini sebagai petahana begitu ya.
Yang pertama mungkin adalah Partai Golkar ya.
Paling awal Golkar ya saat Rapimnas Juli 2016 lalu begitu ya.
Dibacakan oleh Setia Novanto.
Kita akan lihat pernyataan dari Partai Golkar tentang dukungannya.
Terhadap Jokowi untuk 2019 berikut ini.
Putuskan saya menjadi ketua umum partai itu sudah menjadi putusan bahwa kita mendukung Pak Jokowi.
Tentu kita juga melakukan survei bahwa sekarang elektibilitas Pak Jokowi ini adalah memang sudah mencapai 59% dibandingkan dengan calon-calon lain.
Dan kesukaan serta pengalaman kepada presiden itu 97%.
Jadi dengan dasar itu tentu Partai Golkar melihat bahwa layak betul-betul dari seluruh provinsi Indonesia adalah memang kita tetap mengusung Presiden Pak Jokowi.
Ya, memang dengan modal 16,25%.
Sudah jauh-jauh hari, pagi-pagi begitu atau dini hari bahkan mungkin ya.
Paling awal mendukung Jokowi.
Kemudian yang kedua.
Yang kedua Nasdem.
Partai Nasdem ya.
Kita tarik dengan modal 6,25%.
Kemudian mendukung Jokowi 2019.
Hal ini kita akan simak juga pernyataan lebih lengkapnya agar kita tahu bahwa ini fakta begitu.
Kita munculkan pernyataan dari Nasdem yang mendukung Jokowi untuk 2024.
Akan kembali ya mengusung Presiden Joko Widodo sebagai calon presiden di Pilpres 2019 nanti.
Siapa wakilnya nanti tentu akan dibicarakan dengan calon presiden, dengan Pak Joko Widodo.
Pak Gatot adalah Panglima TNI, seorang anak bangsa, putra bangsa yang juga hebat ya.
Tentu ada banyak yang punya potensi menjadi pemimpin nasional masa depan kita.
Belum dibicarakan karena Presiden saat ini masih konsentrasi untuk menyelesaikan tugas-tugasnya.
Ya, itu tadi pernyataan dari Partai Nasdem yang akan memang kembali mendukung Jokowi 2019.
Paling tidak 16,25%, 6,25% suara yang terkumpul saat sudah cukup 22.

Ini saja sudah cukup, dua part ini saja sudah cukup melewati.
Berapa hari yang lalu P3 menambah dengan hasil rakernasnya total menjadi 29,4.
29,46% karena memang P3 6,96% ya.
Nah, baik. Tapi yang menarik bagaimana dengan kubu Prabowo?
Ini yang paling tidak sudah muncul pernyataannya mereka akan mendukung Jokowi.
Bagaimana kubu Prabowo mungkin bisa Anda gambarkan siapa yang akan bakal.
Saya sedikit dulu Mas Indra ya.
Untuk melihat peta koalisi itu satu memang sudah betul ini benar sekali.
Dilihat dari kekuatan elektabilitas.
Dan hari ini kalau dibedah hasil survei pasti yang tertinggi, dua tertinggi adalah Jokowi dan Prabowo.
Yang kedua ada dilihat dari kedekatan partainya.
Dan ini kita melakukan itu juga tepat.
Dan ketiga, basisnya adalah persyaratan konstitusional.
Sampai hari ini.
Jika tidak dibatalkan MK ada 20%.
Dan satu lagi ada faktor yang keempat.
Di luar teori saya menambahkan adalah faktor keterpaksaan.
Jadi ada partai yang terpaksa tersandra harus mendukung bisa juga.
Untuk konteks Indonesia.
tersandra harus mendukung
Nah, itu yang harus ditambahkan.
Itu nanti kita bedah lebih lanjut.
kita bedah lebih lanjut
Nah, kalau di kubu Prabowo jelas partainya sendiri ya.
4% ya suaranya.
Tentu tanpa koalisi Pak Prabowo tidak bisa maju.
tidak akan bisa maju
Jika undang-undangnya tidak dicabut.
jika undang undangnya tetap berlaku ya
Kalau tidak dibatalkan oleh MK.
Yang paling mungkin dilihat dari 2014 adalah PKS.
PKS ini paling mungkin bersama dengan Gerindra.
Kenapa demikian?
Karena pertama kita lihat dari 2000.
Yang kedua, PKS juga tidak berada di dalam pemerintahan.
Yang paling tidak juga kemungkinan tidak terlalu besar tersanderanya kondisi hari ini.
Dan yang tentu juga faktor kedekatan.
Kita lihat dari peta-peta koalisi terakhir adalah di Pilkada DKI Jakarta.
Ini persis ya kemudian ya pilkada DKI ya paling tidak ya.
Ada poros yang ketiga.
Poros ketiga poros Demokrat.
Ditambah PAN ini tinggal diambil yang di sana.
Yaitu PKB dan P3.
Jadi kalau mau berangkat memang dua.
Kalau membaca kemungkinan tren peta koalisi 2019 itu.
lihat dua ribu empat belas sesuai dengan mas indra
Yang kedua adalah lihat pilkada DKI.
Tidak jauh beda dari dua itu acuannya.
Berangkat dari dua hal itu.
Terakhir terkonfirmasi dari voting di undang-undang RUU pemilu yang beberapa hari yang lalu.
Dua partai ini saja sudah bisa mengusung Prabowo tidak?
20,18.
Dengan asumsi tidak dibatalkan MK lagi-lagi ya.
Karena itu masih mungkin dibawa ke MK di judicial review.
Artinya selama ini ketika disebut RUU pemilu itu disahkan.
Lalu kemudian wah ini.
Untuk calon tunggal bagi petahana.
itu tidak benar menurut anda
Karena ini dengan peta seperti ini.
Kemungkinan Gerindra kan tidak kecil kemungkinan mendukung Pak Jokowi.
Kalau kemudian ada Pak Prabowo.
PKS juga kemungkinan ke sana.
Jadi paling sedikit kemungkinan akan ada dua calon.
Meskipun secara konstitusional dari angka.
Perolehan suara ini bisa empat pasangan sebenarnya.
Tapi hampir kecil kemungkinan empat.
Dugaan saya akan dua atau tiga.
Tiga, itu berkaca dari peta di Pilkada DKI.
Seperti saya katakan Mas Indra tadi.
Bisa dikatakan satu.
Dipimpin oleh PD Perjuangan, Golkar, dan lain-lain.
Yang kalau DKI pendukung petahana.
Kemudian yang kedua adalah porosnya Prabowo.
Gerindra dan.
Paling tidak sementara yang hampir pasti ya sekitar.
Dan kebetulan memang cukup.
Nah, yang ketiga.
Mungkin ini kita bikin poros sendiri di sini ya.
Nah, kalau dua ini digabungkan baru 19,6.
Artinya tidak cukup ya?
Nah, ini yang.
Kultural atau historis dari.
Untuk yang menambah.
Bisa menambah poros baru ini siapa menurut Anda?
Selagi saya bergeser ke ini ya.
Ada dua partai.
Yang kemarin juga bersama.
Yang kebetulan juga bersama Pak SBY.
Di pemerintahan sebelumnya 10 tahun.
Yang pertama PKB.
Yang kedua adalah.
Saya ambil dulu.
Nah, ini adalah.
Itu masih kemungkinan ya?
Kalau dua ini.
Dua ini masih mungkin.
Kalau ada salah satu.
Pak SB berhasil menarik salah satu.
Dari partai.
P3 gitu.
pkb atau p tiga
Mungkin satu saja sudah cukup.
Itu mungkin akan terjadi tiga poros.
Pak SBY sangat mungkin ingin memunculkan nama sendiri.
Kalau tidak ke Pak Jokowi atau ke Prabowo.
Tapi apakah mungkin P3, Bang Hanta?
Setelah deklarasi resmi tadi.
yang saya katakan tadi
Ada teori yang keempat tadi.
Apalagi kita tahu P3.
Ada kepentingan untuk mengamankan SK kepengurusan.
Keabsahan dan seterusnya.
Sekarang coba kita kembalikan dulu.
Paling tidak kita berpikir positif.
Mereka tidak berubah.
Dari pernyataannya begitu ya.
Secara etika politik.
Tapi kan dalam politik tidak ada yang tidak mungkin.
Karena itu peluang masih ada.
Tapi saya mengatakan peluangnya kecil.
Nah, ini justru mungkin akan ke sini.
Paling bahkan.
karena sekarang memang dalam polisi juga
Pemerintahan.
Dan PDIP ya.
Tapi kita simpan dulu.
Karena saya penasaran dengan.
Misalnya PKB ke sini.
Ini kita ke poros baru.
Karena banyak orang mempertanyakan posisi Demokrat.
Di Pilkada DKI contohnya.
Tidak mungkin bergabung di Jokowi.
Tidak mungkin juga bergabung di kubu Prabowo.
Dalam konteks ini.
Dan itu terkonfirmasi dua kali.
Pak SBY dan Demokrat memilih.
Tidak mengambil salah satu.
Ini menurut Anda sudah cukup ini ya?
sudah bisa masuk ya
Sudah lebih dari cukup.
Sudah 27 sekian persen.
Kami punya pernyataan apa?
Kami rekam grafik pernyataan.
Ketika ada tiga partai.
Kemudian menyatakan deklarasi dukungannya.
Pagi-pagi hari begitu.
Justru PKB mengatakan.
Kalau buru-buru mencalonkan.
Kita coba lihat dulu pernyataan yang kami kutip.
Yang disampaikan adalah.
Tidak harus deklarasi cepat cepat.
Semua proses masih terus.
Masih lama pemilu.
Jangan terlalu capek.
Maksud kami jangan terlalu cepat cepat.
Nanti kalau terlalu cepat.
Bisa memanaskan situasi.
Nah, ini apa?
Apa menurut Anda?
pernyataan seperti apa ini
Terutama PDI Perjuangan.
Di bagian terakhir.
Yang paling ditunggu adalah PDIP.
Seperti di DKI.
Adalah ke petahana juga.
Dan mungkin di DKI.
Di Pilpres juga begitu.
Nah, PKB menurut saya.
Tadi Mas Indra.
Juga menunggu itu.
Tidak harus dengan Pak Jokowi.
Karena kita bisa melihat di DKI.
Saya lebih enak menggunakan data ya.
Itu terkonfirmasi di DKI.
Ternyata PKB tidak bergabung.
Di koalisi PD Perjuangan.
Walaupun itu putaran pertama ya.
Yang kedua kan bergabung.
Nah, ini juga masih memungkinkan.
Karena masih 2 tahun.
Kalau ada ruang.
Faktor yang keempat.
Saya katakan tadi.
Ruang manuver bagi PKB.
Masih mungkin dua kemungkinan.
Ke Prabowo mungkin paling kecil ya.
Atau ke SBY.
Ke porosnya SBY.
Nah, ini yang ditunggu.
Tetapi kalau bicara peluang.
Kalau saya ditanya.
Peluang lebih besar ke mana.
Tentu dengan situasi politik.
Dengan empat faktor yang saya katakan tadi.
Sangat mungkin adalah ke Pak Jokowi.
Nah, tadi saya sempat sampaikan ke Mas Indra.
Secara matematika politiknya.
Ini kan sudah empat poros terbentuk.
Dua ini udah bisa sendiri.
Berarti ada empat.
Tapi kan nggak mungkin.
Ini kecil kemungkinan ya.
Itu hampir tidak ada kemungkinan.
Jadi paling mungkin hanya tiga atau dua.
Bahkan dua mungkin.
Bahkan bisa dua.
Jika berhasil merayu ya. Iya.
Kalau bikin urutannya.
Perkembangan hari ini ya.
dua tahun ini
Yang paling mungkin terkuat.
Peluang peta koalisinya.
Kekuatannya ada dua kutub.
Tinggal siapa nanti wakil-wakil wajah baru.
Dan kalau tren surveinya.
Memang tidak begitu jauh.
Marginnya antara Jokowi dan Prabowo.
Kami juga punya rekaman pernyataan.
Yang kami kutip begitu.
Dari sejumlah media online.
Yang menyatakan tentang.
Bagaimana posisi Demokrat.
Sama kurang lebih menyatakan bahwa.
Membicarakan calon presiden sekarang.
Cuman kalau kita lihat pergerakan politiknya.
Kan ada nama Agus Harimurti Yudhoyono.
Yang sudah dibawa berkeliling.
Ke berbagai daerah di Indonesia.
Apakah itu mungkin pengenalan?
Politik terhadap masyarakat.
Dan lain sebagainya.
Tapi yang menarik di sini.
Pan ketika isu reshuffle.
Banyak dibicarakan dan sebagainya.
Pak Jokowi juga sempat menyindir PAN.
Yang katanya mau mendukung.
Ternyata tidak mendukung.
Dalam konteks RUU pemilu ini.
PAN sendiri punya pernyataan.
Tidak ada keharusan dalam koalisi.
untuk mendukung jokowi dua ribu sembilan belas
Kita simak dulu.
Pernyataan di depan berikut ini.

Ini disampaikan oleh Yandri Susanto ya.
Ketua DPP PAN.
Politik kan dinamis.
Pan bisa ke Jokowi, bisa tidak.
Atau kami memajukan poros baru.
yang paling dikasih baru adalah
Nggak ada kata harus bagi kami.
Ini menarik sekali.
bagaimana pendapat anda
Komitmen koalisi saya setuju ya.
Kalau kita berusaha untuk objektif.
Statement dari Pak Yandri itu.
Memang tidak ada korelasi langsung.
Dengan itu adalah kesepakatan baru.
Kesepakatan baru ya. Ya, yang
Kesepakatan yang harus dievaluasi adalah.
Bagaimana dukungan ketika Pak Jokowi menjabat.
Kendati pun untuk undang undang RUU Pemilu.
Menurut saya tidak bisa sepenuhnya dianggap kebijakan pemerintah.
Karena ini konteks adalah aturan main kompetisi 2019 juga.
Karena di situ tidak bisa menyalahkan PAN sepenuhnya.
Dia berada di luar.
Tidak sama dengan partai partai pendukung pemerintah.
Bisa begitu ya? Nggak bisa begitu ya?
Tidak murni kebijakan pemerintah.
Berbeda kalau Pak Jokowi punya kebijakan pemerintah.
Ini membuat peta aturan kompetisi.
regulasi kompetisi untuk dua ribu sembilan belas
yang kaitannya adalah kompetisi dua ribu sembilan belas
Cuma yang agak aneh menjadi catatan adalah.
Hasil pemilu 2014 ini berlaku dua kali untuk pesta demokrasi.
diterapkan untuk dua ribu empat belas
kemudian diterapkan lagi di dua ribu sembilan belas
Karena itulah ada uji materi ke MK ya.
Itu persoalan lain.
Kita break sejenak ya.
Nanti kita lanjutkan.
Karena yang paling menarik adalah.
partai dari presiden jokowi dua ribu sembilan belas
Widodo sendiri.
Satu lagi Mas Indra.
Ini PAN menarik di DKI kemarin.
Dialah satu-satunya yang juga berani.
Tanda petik berani.
Kemudian Di putaran kedua.
Terbuka di putaran kedua.
Mendukung koalisi ini.
Ditambah RUU Pemilu.
Jadi kemungkinan besar PAN memang semakin terlihat.
Arahnya kembali ke.
2014. Dulu 2014 kan bersama Prabowo.
pak hatta reza sebagai wakil presiden
Jadi bisa saja kembali di kubu Prabowo ya.

Sangat mungkin kalau kita lihat tren terakhirnya.
Apalagi kalau menterinya betul betul di reshuffle.
Kita lihat bagaimana sikap PDI Perjuangan.
Yang menjadi partai dari Joko Widodo sendiri.
Apakah masuk dalam kotak ini sebagai pendukung?
Ataukah punya kebijakan lain?
Ada pernyataan yang mengatakan tergantung pada sang ketua umum.
Nanti kita lanjutkan.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.

ternyata juga belum mulai sehat

Juga masih bisa terjadi kalau lobby.
Lobby politik tarik menarik.
Nurai menurut Anda? Dia memang punya daya.
Kalau dilihat dari angka ini.
Dengan masuk Hanura ke sini bisa.
Apakah mungkin Hanura ke sini?
Sangat kecil kemungkinan.
sangat kecil kemungkinan
Hanura menurut saya kemungkinan akan bergabung ke Pak Jokowi.
Tadi faktor kembali ke empat tadi.
Kita lihat juga siapa ketua umumnya.
Di sana masih ada peran Pak Wiranto.
Misalnya mungkin nggak bergabung dengan Pak Prabowo.
Dan itu faktor faktor itu tidak bisa kita hindari.
Tentu ada faktor.
Empat faktor yang saya katakan di awal tadi.
Oke, nah sekarang kita akan bicara tadi.
PKB kan masih kita tahan dulu ya.
Apakah bisa kemungkinan di sini?
Bisa juga kemungkinan ke.
Poros baru mungkin bersama Demokrat dan PAN.
Tapi PDIP ini yang menarik.
Karena jika partai partai lain sudah menyatakan.
Selain Hanura di sini ya.
Nasdem, Golkar, dan P3.
Sudah menyatakan resmi mendukung Jokowi untuk.
PDIP sebagai partai dari Pak Jokowi sendiri.
Belum menyatakan itu secara resmi.
Kita coba simak dulu pernyataan dari PDI Perjuangan berikut ini.
Ini disampaikan oleh Hendrawan Supratikno.
Yang merupakan juga Ketua DPP PDI Perjuangan.
Waduh, itu wilayah ketum ya.
Itu bukan wilayah kami.
Itu hak prerogatif ketum.
Nanti ada pada saatnya pasti.
Karena kami tahu posisi masing-masing.
Nanti pada saatnya ketua umum kami memutuskan.
Ya, memang di struktur kekuasaan.
Struktur PDI Perjuangan.
Itu sangat ditentukan oleh figur ketua umum.
Realitasnya seperti itu.
Dan termasuk Pak Joko Widodo.
Itu menunggu terakhir keputusan Ibu Mega.
Jadi tidak perlu menyatakan dari sekarang ini.
Nggak perlu apa namanya diburu-buru oleh partai-partai lainnya.
Kalau kita lihat trennya ada Nasdem.
Kita lihat di pilkada.
Di DKI pertama, di Jawa Barat duluan.
Dan terakhir biasanya PD Perjuangan.
Kendati pun ujungnya berada di sana juga.
Nah, itu soal apa?
Posisi tawar politik lah.
Soal kemungkinan politik bahwa.
Dua kemungkinan.
Dua itu yang ingin saya katakan.
Kemungkinan pertama tentu kita bikin skala prioritas.
Adalah bergabung bersama Pak Jokowi.
Ini ya, menjadi angkanya luar biasa. Iya, sangat luar biasa.
Tetapi juga bisa mungkin.
Dia membuat poros baru.
Poros yang ketiganya bukan Demokrat.
Poros ketiganya dibentuk oleh PDI Perjuangan.
Kalau misalnya relasi Pak Jokowi dan Ibu Mega.
Dan PD Perjuangan kemudian tidak.
kalau misalnya relasi pak jokowi dan pak jokowi berdua

dan pdi perjuangan kemudian
tidak baik lagi lah
itu kita bicara di awal awal ya
Ada rekam jejaknya juga.
Jadi sangat mungkin juga yang ketiga.
Misalnya ada capres.
Yang kemudian Mbak Puan Maharani sebagai cawapres.
Itu mungkin porosnya.
Kendati pun lagi-lagi saya meletakkan prioritas kedua.
Yang pertamanya tetap PD Perjuangan.
Kemungkinan besar akan bergabung ke Pak Jokowi.
Jadi kalau kita bicara per poros.
Dari dua tiga.
Kalau dua poros.
Berarti kemungkinan PKB akan ke sini.
Bergabung ke Pak Jokowi.
Kemudian PAN kemungkinan akan ke sini.
Nah, ini yang Bagaimana dengan Partai Demokrat?
Demokrat pilihannya bisa bergabung ke salah satu.
Atau bisa jadi seperti di.
Tidak yang menyatakan sebagai penyeimbang.
Meskipun ini pasti dihindari oleh Demokrat.
Tapi bisa jadi.
Tidak memutuskan tidak bergabung salah satu.
Tapi kalau kemudian ada titik.
Kesepahaman antara Pak Prabowo dan Pak SBY.
Tapi kan kita tidak bisa melihat bahwa politik itu.
Kemungkinan tinggal milih.
Tidak, banyak faktor.
Dan lain sebagainya.
Itu akan mempengaruhi keputusan keputusan partai.
Itu kalau dua poros.
Kalau tiga poros, kemungkinan poros ketiganya adalah poros Cikeas.
Ada dua jenis, dua poros ya.
Yang poros pertama tadi sudah dijelaskan.
Atau tadi PDIP yang paling mungkin.
Bisa membuat poros baru.
Saya akan coba berandai-andai ini ya.
PDIP mencoba membuat poros baru, artinya ada di luar.
Tinggal satu saja partai.
Hanya cukup satu partai saja?
Tambah satu saja partai dia tarik sudah cukup.
Yang kemungkinan paling kecil.
Sekarang ini dari gambaran Anda begitu?
Kalau PDIP menurut saya di antara tiga.
Beberapa partai ini sangat mungkin.
Kedekatan, misalnya Ibu Mega dan Pak Wiranto.
Itu bersatu sangat mungkin.
PKB punya kedekatan dengan PD Perjuangan.
Termasuk P3 atau Golkar.
Bahkan kalau kita lihat secara.
Faktor faktor antar partainya.
Kita tidak melihat.
Relasi antar partainya.
Kita tentu tidak bisa melepaskan faktor interpartainya.
Internal partainya kemudian.
Relasi partai ini dengan kekuasaan.
Artinya kan ada.
Partai yang tidak punya pilihan.
Dia harus mendukung misalnya karena situasi politik.
Karena kondisi hukum dan sebagainya.
Yang saya katakan tadi dipaksa atau terpaksa.
Untuk berada di dalam koalisi.
Tapi apakah akan sepede itu?
Kira-kira PDI Perjuangan akan maju.
Maju dengan poros sendiri.
Walaupun relasi dengan partainya ini ya.
Kita kan bicara kemungkinan.
Kita tetap harus membuat kemungkinan.
Sebenarnya tidak sebenarnya berandai-andai.
Karena ada dinamika politik.
Yang sebelumnya punya rekam jejak.
Tetapi kalau saya ditanya.
Kemungkinan paling besarnya sampai hari ini.
Pdip berada di dalam.
Tapi apakah mungkin di luar?
Masih ada kemungkinan. Masih ada namanya politik ya. Masih 2 tahun.
Masih satu tahun lagi.
Untuk berdinamika seperti apa.
Dari relasi Tetapi Pak Jokowi tetap aman.
Karena sejak awal sudah punya.

Dua partai yang bermasalah.
Cukup panjang secara internal.
Kita tahu itu sangat bergantung pada.
Itu sulit untuk keluar dari koalisi ini.
Ditambah dengan Nasdem yang sejak awal.
Setia dengan Pak Jokowi.
Jadi seburuk buruknya ketika kemudian ini.
Misalnya ada di luar pun.
Sudah cukup. Karena dua partai ini yang.
Katakanlah publik menganalisisnya juga.
Wah, ini diselamatkan oleh Jokowi begitu.
Ya, ini cukup ya?
Sudah cukup. Yang menariknya 23,21%.
Yang menariknya adalah ketika Pak Setia Novanto.
Terpilih menjadi ketua umum.
Di Munaslup apa namanya di Bali.
Kemudian ada Rapimnas memutuskan.
Sejak itulah sebenarnya Pak Jokowi sudah aman.
Posisinya untuk 2019 mendatang.
Tinggal tarik satu partai saja.
Apalagi kondisinya P3.
Nah, ini sudah cukup.
Jadi yang paling aman untuk hari ini adalah.
Pak Jokowi dan pertama Pak Jokowi tentunya.
Yang kedua adalah Pak Prabowo.
Yang lain itu kita masih bicara.
Ini kalau misalnya ada partai yang banyak bergabung.
Begini begitu.
Menurut Bung Hanta Yuda sendiri.
Apakah ini justru menjadi kesulitan?
Bagi Pak Jokowi untuk kemudian memilih siapakah.
Nah, itu akan menjadi tantangan selanjutnya.
Golkar merasa karena Jokowi sudah kader PDIP.
Tentu dia merasa ini jatahnya Golkar.
Dan itu pernah disampaikan pidato oleh
Ketua Dewan Pembinanya Pak ARB pada saat itu.
Harus memikirkan itu.
Yang kedua pasti juga.
PDIP memikirkan mempertimbangkan itu.
Ada nama Mbak Puan misalnya kita tahu dari.
Dari Bung Karno yang juga tentu punya cita-cita.
Untuk ke sana, untuk konteksnya.
Obsesi politik tentunya.
Nah, yang paling mungkin untuk mengambil posisi cawapres itu.
Adalah antara Golkar dan PDI Perjuangan.
Mengambil nama di luar partai.
Pertanyaannya apakah PDIP misalnya bersedia?

Oke, kalau sudah oke mungkin di luar partai.
pertanyaannya apakah pdip misalnya bersedia

pertanyaannya apakah pdip misalnya bersedia

termasuk tantangan yang sama tidak di pak jokowi
Ya, Prabowo juga begitu.
Apakah mungkin menawarkan nama.
Kalau PAN ada Zulkifli Hasan.
Ketua umumnya, kemudian.
Kalau PKS disebut sebut selain.
Presiden partainya adalah.
Gubernur Jawa Barat Ahmad Heriawan.
Atau dengan Demokrat.
Misalnya Kalau komunikasinya sudah terjalin baik antara Pak SBY dengan.
Cuma nama kalau di Demokrat kan dua yang.
Dimunculkan di media itu.
Pertama Agus Yudhoyono.
Tapi persoalannya adalah sama sama militer.
Kemudian dari Jawa juga.
Kemudian satu lagi.
Nama di Demokrat itu.
Sempat disebut gubernur NTB.
Tapi apa mungkin SBY, Pak SBY akan memberi?
Di luar Cikeas.
Saya agak ragu dengan asumsi itu.
Nah, karena itu sama tantangan.
Untuk menentukan wakil. Tetapi
Di luar itu nanti mereka akan.
Mengkalkulasi secara realistis, melihat data.
Survei yang akurat, yang bisa bertanggungjawabkan.
Kalau peta yang seperti ini menurut saya.
Wakil menentukan. Beda dengan SBY.
Itu mau Pak Budiono siapa pun.
Sangat kuat sekali, satu putaran terbukti.
Tapi kalau tidak ada perubahan.
Dengan tren hari ini, maka wakil sangat menentukan.
Kalau Pak Jokowi apakah tidak sama?
Kalau sampai hari ini belum sekuat Pak SBY harus kita akui.
Hari ini, tapi kita tidak tahu kemudian.
Satu tahun kemudian.
Tingkat kepuasannya luar biasa.
Menanjak, kemudian ada.
Dulu Pak SBY ada BLT.
Dan sebagainya. Kemudian Pak Jokowi sangat.
Kuat sekali. Nah, itu leluasa.
Itu menarik ketika Pak Jokowi.
Maka Pak Jokowi lah yang menentukan siapa.
Wakil sebagai cawapres itu.
Ketika wapresnya tidak akan terlalu menentukan.
2019 nanti maka kebebasan bagi.
Iya, dia sangat menentukan. Misalnya elektabilitasnya 70%.
Punya leluas, sangat keleluasaannya sangat.
Tinggi untuk menentukan siapa.
Menjadi wakil. Kalau orang mengatakan beda.
Pak SBY punya Demokrat. Kalau ini kan.
Ibu Mega. Tapi jangan lupa.
Di sini ada Golkar. Golkar itu juga.
Tanda petik bisa dikendalikan.
Membuat PDIP di sini tidak terlalu powerful.
Ketika ada Golkar di sini.
Itu poin pentingnya. Sementara Golkar sendiri.
Tanda kutip mungkin saja.
Berutang budi dengan Jokowi begitu.
Apalagi dalam petik.
Tentu ada situasi ketua umum.
Tersandera situasi sekarang ini ya.
Inilah untuk mengimbangi. Status tersangka itu ya. Dengan yang.
Menarik dari konstelasi ini adalah.
Ternyata PD Perjuangan bukan penentu.
Yang menentukan Jokowi maju atau tidak.
Ternyata Pak Jokowi bisa maju. kita di luar ya.
Karena sudah 40,71. Iya.
Sehingga pilihannya mau bergabung.
Atau tidak begitu.
Tapi tentu tidak seperti itu ya.
Realitasnya bahwa beliau adalah kader.
Mengikuti ketua umum dan sebagainya.
Di atas panggung bagian depannya.
Ini kurang lebih gambarannya.
Untuk 2019 kalau PT atau
Ambang batas pencalonan presiden.
Tidak dicabut atau dibatalkan oleh MK.
Apa namanya, poros seperti ini ataukah tiga poros?
Seperti di bawah Demokrat tadi.
Ada PAN dan juga mungkin PKB atau P3.
Tiga begitu ya, yang akan bergabung.
Jadi itu kemungkinan-kemungkinan di sisi lain.
Yang paling kecil kemungkinannya mungkin ya PDIP.
Akan membuat poros tersendiri.
Dan paling menentukan tadi saya kembali ke tadi.
Faktor koalisi terbentuk itu, Mas Indra.
Satu adalah faktor elektabilitas figur.
Hari ini tertinggi kan dua.
Kalau kemudian ada figur yang ketiga kuat.
Kita tidak tahu nama siapa, itu berpotensi membuat.
Poros. Itu juga menentukan.
Faktor yang kedua.
Muncul berapa lama kira kira menurut anda?
Kalau belajar di 2014 itu 2 tahun.
Sebelumnya sudah muncul. Pak Jokowi di 2000.
Itu namanya sudah mulai muncul di.
Di akhir 2012 kemudian 2013.
Jadi tahun ini.
Persis sekarang 2017 menjelang 2019.
Itu akan terlihat nanti.
Apakah ada muncul nama poros yang ketiga?
Kalau tidak ada kemungkinan dua nama ini.
Yang akan kuat ditambah nama baru untuk menjadi wakil.
Yang kedua adalah faktor kedekatan.
Yang kita bahas tadi adalah soal kedekatan.
Mereka pernah bersama dan seterusnya.
20% ditambah tadi dinamika politik tersana.
Yang menarik adalah.
Peta ini sebenarnya mirip juga 2014.
Kita hampir mengulang.
Yang pindah Iya, yang pindah adalah. 2014 ya?
Partai yang dinamikanya cukup kencang.
Di internal yang kebetulan.
Sempat terbelah Jan Farid dan Romi.
Kemudian yang di sini adalah ARB dan AL.
Ini berada di sini. Dulu di sini ya, 2014 ya.
Tapi dua partai ini.
Sempat ada dinamika internal yang sangat kencang.
Berhasil dipindahkan ke sini ya?
Dua partai ini sudah pagi-pagi hari.
Mendukung dari awal.
Itulah modal awal Pak Jokowi hari ini. Baik.
Itu tadi gambaran analisis yang sangat tajam dari tidak ada.
Agar presiden mendapatkan dukungan memadai.
Terbukti tidak? Tadinya hanya 30.
Ternyata bisa menjadi 60.
Siapa pun yang menang nanti banyak yang merapat.
Oke, baik, menarik sekali.
Baik, itu tadi gambaran analisis yang tajam dari Bang Hanta Yuda.
Walaupun 2 tahun lagi sudah bisa terbaca.
Ini jangan heran karena memang.
Mengakomodir siapa yang bisa mencalonkan presiden.
Itu melihat hasil pemilu lalu.
Tapi sekali lagi ini masih.
Berada dalam ranah uji materi di MK.
Undang-undang ini walaupun baru disahkan.
Tapi sudah ada pihak yang mengajukan gugatan.
Uji materi ke MK, kita lihat kalau tidak dibatalkan.
Maka seperti inilah kurang lebih.
Tapi konfigurasi DPR-nya.
Konfigurasi DPR nya yang menariknya bukan seperti ini.
Hasilnya beda lagi. Hasilnya akan beda.
Karena pileknya baru diketahui setelah itu ya.
Baik, terima kasih Bang Anta Yuda.
Nanti kita akan tetap berada di Prime News.
Kita akan berbicara tentang bagaimana situasi di
Cnn Indonesia Prime News masih akan segera kembali.